Kaisar Jepang Naruhito bersama dengan Permaisuri Masako mengunjungi Taman Makam Pahlawan Nasional Utama Kalibata, Jakarta.
Beberapa kegiatan seperti meletakkan karangan bunga dan juga menghentikan cipta oleh Kaisar dan Permaisuri.
Sebagai simbol penghormatan terhadap tentara Jepang yang gugur dalam peperangan di Indonesia.
Dari seribuan tentara Jepang yang bergabung dengan Tentara Nasional Indonesia pasca proklamasi kemerdekaan.
Ada 28 di antaranya jenazahnya dimakamkan di Taman Makam Pahlawan Kalibata, Jakarta.
Tidak heran setiap kunjungan kenegaraan petinggi Jepang seperti Perdana Menteri dan Kaisar Jepang.
Selalu menyempatkan diri berkunjung ke Taman Makam Pahlawan Kalibata.
Kaisar Naruhito dan Permaisuri Masako yang tiba pada pukul 9.30 pagi memberikan penghormatannya.
Serta menghentingkan cipta.
Seusai dari Taman Makam Pahlawan, Kaisar melanjutkan agendanya ke Museum Nasional Indonesia.
Dan direncanakan akan mengunjungi Yogyakarta.
Jakarta pada hari Rabu esok.